Kita mulai dengan informasi yang pertama.
Pagi ini sebanyak 385 warga negara Indonesia yang berhasil dievakuasi dari Sudan tiba di tanah air.
Ratusan warga yang berhasil dipulangkan pagi ini merupakan gelombang pertama penyelamatan.
Yang dilakukan oleh Kementerian Luar Negeri dan TNI imbas konflik bersenjata di Sudan.
Sebanyak 385 WNI tiba di tanah air pada Jumat pagi di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Imbas konflik bersenjata di Sudan.
Seluruh WNI evakuasi Sudan sudah ke Arab Saudi menggunakan visa darurat kemanusiaan.
Dan dipulangkan secara bertahap ke Indonesia.
Pemerintah Republik Indonesia melakukan evakuasi WNI karena negara Sudan tengah bergejolak.
Usai paramiliter Rapid Support Forces atau RSF dan pasukan keamanan bertempur.
Memperebutkan kekuasaan sejak 15 April lalu.
Setelah ini Kemenlu akan kembali memulangkan 111 orang WNI lainnya ke Jakarta.
Pada 29 dan 30.
April 2023 mendatang.
Indonesia bagian Barat, sebanyak 385 warga negara Indonesia dengan Garuda GA991 telah mendarat di Jakarta. Mereka terdiri dari 248 perempuan, 137 laki-laki, dan di antara mereka terdapat 43 anak-anak.
Ini adalah ketibaan tahap pertama ke tanah air WNI yang dievakuasi dari Sudan melalui Jeddah.
Mengingat perjalanan evakuasi sangat panjang dan melelahkan.
Maka setiba di Jakarta mereka akan diinapkan sementara di Asrama Pondok Gede.
Sebelum dipulangkan ke daerah.
Kemenko PMK dan KL terkait telah menyiapkan layanan mulai dari pemeriksaan kesehatan.
Kementerian Sosial, Kementerian Dalam Negeri, dan Pemda terkait akan memfasilitasi.
Kepulangan ke daerah masing-masing.